Akhirnya Askara bisa tidur karena kecapean main. Terus jadinya Kiki bisa masak dengan
Leluasa ya kan, kalau Askara nggak tidur-tidur, Kiki yang ada nggak bisa masakin makanan buat.
Ibu, Mbak Andin, Masal, Reina. Alamat. Ini Kiki masakin yang seger-seger biar mereka enak. Setelah mamanya.
Meninggal dunia. Kalau aku adalah orang yang tidak pernah meninggalkan dia. Aku yang selalu melindunginya.
Ya Allah, andai saja dia tahu. Semoga hari itu tidak akan pernah datang.
Sayang, Mama tahu hati kamu pasti bingung dan marah dan terluka. Itu juga kau yang Mama rasakan, sayang.
Jadi kalau boleh, mau mohon kita jangan marahan lagi ya. Kita jangan saling menyakiti. Yuk kita obati.
Luka kita sama-sama supaya cepat sembuh.
kita baru saja dari sini
Dan kita bisa berpelukan lagi, sayang.
Om Sal lagi urus administrasi, sayang.
Karena Rena kan hari ini pulang.
Jadi lagi diurus-urusin dulu.
Mama di sini nggak apa-apa kan?
Mas Al kok lama?
Aku maunya sama Om Sal.
Sama mama aja dulu sebentar.
Kan mama kangen sama Rena.
Aku mau sama Om Sal.
Rena masih belum bisa terima aku.
Mau sampai kapan kamu hukum mama seperti ini?
Mama tahu, nah, ini memang kesalahan mama.
Ya, ya. Ya. Ya sayang.
Oh, Rena udah bangun.
Om Sal dari mana?
Kok aku ditinggalin?
Aku kan maunya sama Om Sal aja.
Enggak sayang, bukan ditinggalin, bukan.
Tadi Om Sal ke depan sebentar urus administrasi biar Rena bisa pulang.
Lagian tadi selama Rena tidur, kan ada mama yang nemenin.
Mama dari tadi nungguin Rena loh.
Tapi aku maunya sama Om.
saat mana current rena sudah berhasil hitung pokok
dia siap pelawan juga
siapa itu itu
dia dia pasti harus belok terang taras
Emosional. Memutuskan untuk.
Menalak Elsa Anin.
Terus gue harus gimana, Mbak, supaya bisa dapetin maaf dari lo?
Untuk kali ini Mama gak akan maafin kamu.
Kamu udah kelewatan soalnya.
Gak ada maaf lagi dari Mbak.
Aku nggak tahu.
Apa aku bisa hidup tanpa kamu, Noh?
Aku gak mau.
Setelah Nino menjatuhkan talaknya tadi.
Tapi kita semua gak ada yang bisa mencegah keputusannya Nino.
Aku harus berbuat apa lagi ya Allah?
Aku harus bikin apa lagi saya untuk nolong kamu?
Rena sampai gak mau semobil sama Andin.
Dan aku tahu.
Perasaan Andin pasti semakin hancur sekarang.
Sebegini besar dampaknya ke Rena karena cerita dari Elsa itu.
gak ada joa
Aku kan maunya sama Om Sal aja.
Bahkan saat mau pulang tadi.
Rena aja gak mau bersama aku.
Rena mungkin memang tidak teriak mengusir aku.
Aku seperti tidak dianggap di dekatnya.
Dan itu sangat menyakitkan.
Mama tahu kamu melakukan ini semua.
Karena kamu merasa tidak nyaman.
Ada mama di dekat kamu.
Mengatakan demikian, sayang.
Ya Allah, aku gak tahan didiemin.
Sekali lagi gue membuktikan.
Kehebatan gue untuk kabur.
Kalau gue nggak selicin dulu.
Gak mungkin sampai sekarang gue melenggang bebas.
Ya, tapi lumayan hebat juga sih.
Riza dan anak buahnya.
Mereka menyisir Gang Jeruk.
Demi mencari gue.
Tapi sekarang gimana kabarnya Elsa ya?
Apa jangan-jangan Elsa udah ditangkap polisi?
Gue harus ke rumah Elsa.
Gue harus pastiin dia baik-baik aja.
gue harus ke rumah elsa
Khawatir banget sama lo, Sa.
Tapi sebelum itu lebih baik gue ganti baju dulu.
Supaya Riza dan anak buahnya nggak mengenalin gue.
Kalau nggak salah di dekat sini ada pasar loak.
Gue ke sana sekarang.
Saya sangat gak tenang di rumah sakit.
Ricky berhasil lolos.
Dia loncat tadi dari tembok itu.
Tapi saya sudah lapor ke Pak Angga.
Saya dan Pak Sal curiga dengan.
Sebuah nomor telepon tadi di rumah sakit.
Dan nomor telepon itu berkali kali menelpon Mbak Elsa.
Tapi kayaknya Mbak Elsa nggak sadar.
Kalau ada yang nelfon.
Karena situasinya memang.
Sangat sulit tadi di sana.
Itu ada nomor teleponnya Ricky.
Pak Sal juga minta saya untuk nelfon.
Belum saya lakukan karena.
Memang harus hati-hati kan.
Itu benar banget, Pak. Kita harus benar-benar hati-hati.
Takutnya setelah ditelepon.
Ricky makin kabur atau jauh.
Dari pengejaran kita.
Betul, itu butuh banget.
Tapi kalau memang itu nomornya Ricky.
Berarti kita harus.
Pantau terus Mbak Elsa.
Karena siapa tahu kan.
Dia akan ketemu sama Ricky nantinya.
Gue harus cari penyamaran yang benar-benar.
Biar nggak dikenalin sama Riza dan orang-orangnya.
Dengan penampilan gue yang kayak gini.
Gue jadi gak gampang ketahuan.
Nomor siapa ya?
Perasaan nomor gue yang ini cuma Elsa yang tahu.
Tapi jangan sampai lah.
Gue ketahuan sama mata-mata polisi kalau pakai nomor ini.
Tapi bisa aja sih.
Kenapa dia nelpon tapi nggak ngomong?
Ini orang siapa sih?
Kami dari Pendanaan Nasional.
Kami ingin menawarkan Anda.
Gue nggak butuh.
Tapi kenapa ya nomor gue bisa sampai bocor?
Ini pasti Ricky.
Itu bener banget, Pak.
Itu suara Ricky.
Saya hafal banget suara dia.

Berarti Mbak Elsa masih berhubungan sama Ricky ya?
Kok lu datang sendiri?
Non Rena sama yang lainnya pada ke mana?
Tahu, bisa juga barengan, Mbak.
Kayak biasanya. Kayaknya belum pada tahu dah.
Kalau gue udah dipecat sama Andin.
Oh.
Mau ke mana tuh? Ah, pintu.
Kenapa jadi lari?
Ah, bentar ya, Rena.
Selamat siang semuanya.
Selamat siang, Mas Al.
Selamat siang, Pak Uya, Pak Boim.
Selamat siang, Non Rena.
Nonrena udah pulang, alhamdulillah.
Pak Boim, Pak Uya, dan juga Pak Putra kangen berat sama Non Rena.
Yaudah, Pak Uya, Pak Boim.
Saya ke dalam dulu ya.
Kasihan nanti kepanasan.
Iya. Bu Andin.
selamat siang bu andien
Mir, lah, Mirna, lu iya jelas dia ngumpet di situ.
Emang bagaimana mulanya sih Bu Andin dateng?
Eh, lu malah ke sana nyempil.
Udah kayak anak puyuh.
Gue udah dipecat sama Andin.
Mbak Mir bisa aja.
Pada bercanda nih.
Luwak. Daripada luwak memang heran.
Itu Im yang suka lucu.
Enggak beneran.
Ya maaf dah kalau begitu, gua kagak tahu.
Iya, Mbak. Tapi apa gara-gara Nonrena dibawa sama Bu Elsa dari sekolah itu kali ya?
Ya gara-gara itu. Terus juga kemarin pas di ruang rawatnya gemoy.
Jadi ya wajar lah.
Andin jadi marah sama gue pan.
Tapi gak apa-apa kan gue masih di sini.
Silakan, Pak.
Tapi gue cuma ngambil baju-baju gue doang kok bentar. Pamitan sama orang di dalam.
Terus habis itu gue tinggal pergi. Sekalian pamitan sama lu pada.
Gue titip gemoy ya sama gue gak ada.
Jagain dia baik baik.
Kalian jangan sampai lengah.
gua ngambil baju dulu ntar
Kasian amat Mbak Mirna.
Waalaikumsalam Kakak Reina, Om Sal.
Nanti Kakak Rena udah.
Iya, udah pulang dong.
Masa di rumah sakit terus?
Tuh, Ade Askara. Kakak Rena gak kangen sama Ade Askara?
Kan udah lama gak ketemu.
Senyum dong, senyum dong.
Katanya seneng pulang ke rumah.
Bareng-bareng, cuman beda mobil.
Kenapa gitu?
Lagi gak mau deket sama mama.
Tuh ada Askara tuh.
Gak mau main bareng?
Waalaikumsalam, Mbak Andin.
Sal, mending kita ke kamar aku aja deh yuk.
Sus Mirna mana ya? Kok nggak kelihatan?
Kalau Rena tahu kalau aku telah memulangkan Mirna, pasti dia semakin gak suka sama aku.
Ya Allah, aku harus gimana?
Sus Mirna lagi pulang ke kampungnya.
Soalnya Sus Mirna itu kan kangen sama mamanya kan.
Gitu-gitu kan Sus Mirna juga punya mama di kampung.
Jadi dia pengen ketemu, makanya dia pulang kampung.
Kan sama kayak Rena juga masih punya mama kan?
Om Sal terpaksa bohong sama kamu biar kamu gak semakin membenci mama kamu nantinya.
Jadi ke kamar Rena gak nih?
Din, aku ke kamarnya Rena sebentar ya.
Nah, ini ditulis.
Mbak Andin gak kenapa-kenapa kan?
Nanti bantu saya ya.
Tanpa Mbak Andin minta pun kita pasti bantuin Mbak Andin kok.
Kita selalu di belakang Mbak Andin.
Ibu katanya sih tadi pergi keluar.
Nggak tahu mau beli apa karena nggak bilang sama Kiki.
Cuma apa yang ibu suruh udah Kiki lakuin.
Bersih bersih kamarnya Reina.
Terus AC-nya Rena juga udah Kiki bilang ke tukang buat ngebenerin.
Sekarang kalau Rena mau masuk kamar, kamarnya udah dingin, Mbak.
Nanti biar aku aja yang tanya sama mama.
Udah, kamu jagain Askara.
Sekalian bantu ya, saya mau beres-beres dulu.
Rena sayang, gak mau rebahan aja.
Dari kemarin aku tiduran terus.
Yaudah gak apa-apa.
Duduk juga boleh.
Yang penting sekarang itu.
Rena kan masih dalam masa pemulihan.
Meskipun dokternya udah bolehin pulang.
Tapi Rena tuh masih butuh waktu untuk sembuh total.
Jadi jangan capek-capek dulu ya.
Nanti kalau udah fit lagi, boleh deh main lari-larian sama Ade Askara lagi.
Udah lama banget ya kita nggak ketemu Cookies ya.
Sal juga penasaran sih Cookies apa kabar ya.
Pasti kangen banget sama kamu.
Yaudah, Om Sal panggilin Miss Kiki dulu ya.
Ki, boleh ke sini sebentar, Ki?
Ya, Mas Al.
Soalnya jadinya lama datang.
Ada yang bisa Kiki bantu?
Nanti kalau udah pulih, boleh deh main lagi sama Cookies.
Suhu AC-nya kamu jaga minimal tuh di 23 derajat Celcius ya.
Pokoknya nggak boleh terlalu dingin.
Nggak boleh juga terlalu panas.
AC-nya juga nggak perlu nyala terus sih.
Tengah malam gitu kamu boleh cek sesekali, kalau misalnya udah sejuk kamu boleh matiin.
Terus kalau pagi jendelanya langsung dibuka semua.
Langsung dibuka semua, biar ada sirkulasi udara, biar nafasnya Rena juga jadi lebih baik.
Ya, siap, Mas Al.
Ada lagi nggak yang mau dititipin ke Kiki?
Itu aja sih menurut saya udah cukup panjang ya, Ki.
Takutnya kalau saya tambahin lagi kamu gak ingat.
Oh, sembarangan Mas Al.
Kalau Mas Al yang ngomong ke Kiki, Kiki udah pasti.
Ingat sampai kapan pun.
Ini apa itu.
Jendela-jendela dibukain.
Dibuka pagi sama malam cek sesekali, kalau udah sejuk matikan AC.
Tuh ingat, emang Miss Kiki selalu bisa diandalkan ya.
Tapi aku masih kangen sama Sus Mirna.
Susmirna kan lagi sama keluarganya.
Ya kan? Jadi kita kasih waktu dulu Sus Mirna ngumpul sama keluarganya.
Rena kan juga sekarang lagi ngumpul sama keluarga Rena.
Ya, ya nanti juga pasti ketemu lagi, oke?
Yaudah, Om Sal tinggal sebentar ke depan ya.
Ke depan doang situ.
Ya, nggak lama kok.
Jadi Rena ditemenin dulu sama Miss Kiki.
Oke, terima kasih.
Miss Kiki, sebentar ya temenin Rena ya.
Gimana perasaan kamu? Udahlah, jangan sedih ya, Noh.
Mama bikinin makan, bikinin minum.
enggak gak usah marah
Nggak usah, Ma.
Sekarang cuman udah di fase yang nggak tahu harus bersikap kayak apa lagi, Ma.
Iya. Mama ngerti banget perasaan kamu, Noh.
Kamu tuh pasti sedih, terpukul juga.
Ya, Mama sih cuma bisa saranin kamu ya. Kamu banyak-banyak berdoa.
Mudah-mudahan Allah kasih jalan dari masalah-masalah kamu ini semuanya, Noh.
Itu aja yang penting ya.
Ya sih, tapi paling tidak satu persoalan sudah selesai.
Persoalan yang menyangkut dengan Elsa.
Sekarang tinggal Rena, Ma.
Aku aja bingung.
Sekarang kan Rena udah balik ke rumahnya.
Maka akan semakin sulit untuk bisa ketemu dengan Rena.
Ya, yang bisa Mama bilang ke kamu, kamu harus banyak-banyak sabar, banyak-banyak berdoa sama Allah.
Karena cuma Allah noh yang bisa membolak-balik hati manusia.
Mama pasti selalu doain kamu biar ini selesai ya, No ya.
Mohon petunjukmu ya Allah.
Semoga ada jalan, semoga ada.
Karena aku juga nggak tahu harus ngapain sekarang, Ma.
Kamu yakin, kamu harus yakin sama Allah. Ya.
Pasti Allah kasih jalan buat kamu.
Aku akan coba terus berdoa, tapi.
Gimana caranya untuk menebus ke Andin semua kesalahan aku?
Ya udah, kamu sabar aja, pasti nanti ada jalannya kok. Ya.
Semoga Elsa baik-baik aja.
Gue bener-bener.
kalau lo sampai kenapa napa
ternyata jam dua
baik kita tanpa pagi itu

Lihat lo baik-baik aja.
Dan lo gak ketangkep sama polisi.
Telepon dari gue gak pernah lo angkat.
Kasih dia waktu sendiri.
Dia harus introspeksi.
Malu banget aku, Pak.
Terutama sama keluarga Bu Rosa.
Kalau bisa aku sembunyiin muka.
Aku akan lakukan.
Eh, nggak boleh ngomong begitu, istighfar.
Udah, sekarang kita biarin Elsa sendiri dulu.
Biar suasananya meredah dulu.
Kita juga reda emosinya.
Habis itu baru kita ngomong sama dia.
Tadi pas aku tinggal lagi main sih.
Ya sebenarnya kalau kita lihat dari luar,
Kayaknya sih anaknya udah baik-baik aja.
Cuma tetap aja kita kan masih belum tahu apa yang berkecamuk dalam hatinya kan.
Menurut aku ya.
Situasi begini tuh nggak boleh kita biarin lama-lama sih, Nin.
Aku juga mau urusan ini juga cepat selesai.
Aku pengen dekat sama Rena.
Aku pengen main sama Rena.
Tapi kamu lihat sendiri kan.
Rena deket sama aku aja dia gak mau.
Ya, aku ngerti emang.
Emang harus hati-hati banget.
Ya sekarang sih.
Kemarin mungkin kita udah coba beberapa cara ya.
Kayaknya mungkin kali ini kita harus coba dengan cara yang
Lebih kreatif mungkin, sesuatu yang beda lah.
Tadi sih aku sempat ada yang aku pikirin sih.
Aku mau ngasih kejutan buat Reina.
Mungkin aku pakai.
Kostum atau apa yang bikin dia happy.
Karena dia suka banget sama hal-hal yang seperti itu kan.
Minta tolong sama Pak Randy aja deh.
Dia tuh emang selalu bisa diandalkan ya.
Yaudah bentar aku coba telepon dia dulu deh.
Mama pengen banget nemenin kamu.
Menghibur hati kamu yang gundah.
Tapi permintaan saya ini kayaknya agak random deh.
Boleh minta tolong kamu carikan ini nggak?
Iya ya, kostum-kostum boneka gitu.
Nah, nanti saya kirim beberapa referensi ya.
Saya kirim foto buat jadi referensi kamu.
Oh, baik, Pak.
Untuk soal nomor telepon yang.
Tadi kita diskusikan.
Tadi saya sudah coba telepon, Pak.
Dan ternyata benar.
Berani juga Elsa kerjasama dengan buronan polisi.
Kalau dia bisa nelfon nomor Elsa berkali kali seperti itu.
Artinya mereka tuh udah sering komunikasi.
Iya, betul, Pak.
Thank you, thank you.
info yang bagus
Nanti kalau semisal saya terpikir sesuatu lagi.
Akhirnya Askara bisa tidur karena kecapean main.
Terus jadinya Kiki bisa masak dengan leluasa.
Ya kan kalau Askara nggak tidur-tidur.
Kiki yang ada nggak bisa masakin makanan buat ibu, Mbak Andin, Masal, Reina.
Ini Kiki masakin yang seger-seger.
Biar mereka enak makan kuah-kuah.
Uya kan pasti nih.
Kan tadi udah bisa.
Dibilang bikin kopi sendiri.
Tinggal tuang, kasih air, udah.
Kenapa sih harus manja?
Minta bantuin Kiki tuh kenapa sih?
Heran sama Kiki.
Kaki juga masih ada, tangan juga masih ada.
Mbak Mirna akhirnya pulang juga ke sini.
Cuma kenapa kok Mbak Mir lewat belakang?
Tolong lepas dulu.
Gue gak enak kalau lewat depan.
Gue ke sini kan cuma mau ngambil baju doang.
Kenapa harus lewat belakang sih?
Kenapa nggak lewat depan?
Permisi sama Mbak Andin.
Siapa tahu habis itu Mbak Andin luluh.
Terus Mbak Andin sadar.
Kalau kemarin itu Mbak Andin itu penuh dengan emosi.
Gak enak gue, Ki.
Lebih gak enak lagi.
Bilang aja ke Mbak Andin.
Itu juga ada Mas Al kan.
Yang baik hati dan tidak sombong.
Nanti ya ngebela-belain dikit lah, siapa tahu.
Rena juga udah di kamar.
Pasti Rena udah gak lihat Mbak Mirna.